7 Juni 2018 atau Rabu mendatang ditetapkan sebagai hari libur nasional.
Ketetapan ini dibuat berdasarkan keputusan Presiden nomor 15 tahun 2018.
Yang telah ditandatangani oleh Presiden Jokowi.
Presiden menegaskan hari libur ini ditetapkan.
Untuk memberi kesempatan warga menggunakan hak pilihnya dalam pilkada serentak. Sudah, baru saja tadi saya tanda tangani siang tadi, nanti tanyakan ke.
Sudah saya tanda tangani untuk memberikan kesempatan pada seluruh masyarakat agar bisa menggunakan hak pilihnya.